Pak, Izal kangen sama Bapak.
Rizal pengen ketemu Bapak.
Kalau waktu itu ibu gak maksain kita pergi.
Apa yang terjadi?
Mas Firman.
Jangan tinggalkan aku.
Engkau telah selamatkan anakku.
Ibu sangat bangga padamu, Nak.
Kamu kelihatan tampan.
Kamu kelihatan
Persis seperti almarhum bapak kamu.
Pak, Izal kangen sama Bapak.
Rizal pengen ketemu Bapak.
Kalau waktu itu ibu gak maksain kita pergi.
Bapak nggak akan meninggal.
Aku benci sama ibu, benci.
Ngapain kamu di sini?
Kamu aja yang di situ.
Aku kan udah dari tadi di sini.
Dasar anak bajak laut.
Siapa yang anak bajak laut?
Kayak bajak laut aja.
Kalian keterlaluan. Jahat.
Yang jahat itu bajak laut.
Betul nggak teman-teman?
Tuh, dasar anak bajak laut.
Dasar bajak laut. Wuh. Kurang ajar kalian. Anaknya.
Itu nggak usah.
Juga bosan.
Tapi mereka itu harus diberi pelajaran.
Gak perlu, Zal.
Meskipun mereka jahat sama kamu.
Coba kalau kamu menerima.
Pasti gak kayak gini deh.
Kamu gak ngerasain sih.
Ibuku itu kayak bajak laut.
Aku benci sama ibu.
Jangan berkata seperti itu.
Ngurusin masalah aku terus.
Jal, aku tuh cuma gak mau.
Kamu durhaka sama orang tua kamu.
Ibu kamu tuh penyayang.
Baik, nggak pernah marah-marah lagi.
Mestinya kamu tuh bangga punya ibu kayak dia.
Gimana aku mau bangga?
Matanya cuma sebelah.
Malah kayak setan.
Pokoknya aku mau jadi orang sukses.
Jadi orang kaya.
Biar aku gak dihina lagi.
Biar aku gak ketemu ibu lagi.
Makanannya gak enak.
Enggak.
jadi kenapa dong sayang
Jadi kenapa dong, sayang?
Kamu paling semangat kalau saat
Makan.
Ibu masak ikan.
Kamu berantem sama temen.
Ida sebel sama ibu.
Gara-gara ibu.
Matanya buta sebelah.
Kolak.
Sebagai anak bajak laut, gak punya bapak.
Ibu tidak bermaksud membuat kamu diolok-olok sama teman-teman kamu.

Ngedengarnya.
Irza, kenapa jadi kau begini, sayang?
Ida malu punya ibu kayak.
Iza gak mau punya ibu matanya satu. Iza mau pergi.
Rizal, tunggu. Rizal, Rizal.
mau kemana nak
Selamat siang, Pak.
Ini laporan yang kemarin Bapak minta sama saya.
Terima kasih ya.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Bu, Mia dengar.
Irsa udah jadi orang sukses ya, Bu, di kota.
Nak Mia tahu dari mana berita mengenai Irzal?
Mia tahu dari Anto, Bu.
Anto itu kawan Mia sama Irzal dulu di SD.
Irzal udah jadi manajer.
Malah udah punya rumah sama mobil sendiri.
Ya itu sih kata Anto.
Soal kepastiannya sih Mia sendiri juga belum tahu.
Anto itu tahu nggak ya alamatnya Irjal?
Malah dia ngasih alamat kantornya segala.
Irja sekarang sarjana.